Satu lagi karya anak bangsa yang patut menjadi kebanggaan.
Bahkan berhasil diciptakan oleh anak yang masih duduk di bangku sekolah menengah pertama.
Adalah Fazri Arashiputra.
Siswa SMP Negeri 4 Kota Tasikmalaya ini berhasil menciptakan aplikasi penyampai pesan atau chat di smartphone.
Aplikasi chat yang diberi nama Z Apps ini kini populer di Tasikmalaya.
Bahkan hasil ciptaan anak yang hobi bongkar HP ini baru dirilis beberapa hari saja di Play Store.
Sudah lebih dari 4.000 pengguna.
Menurut anak kedua dari pasangan Yuli Yulinti dan Dede Yudi ini,
Awalnya iseng-iseng mengisi waktu selama masa pandemi.
Di sela-sela belajar daring, menciptakan sesuatu yang menjadi hobinya.
Karena saat ini musim aplikasi chat, kemudian ia mencoba membuat dan berhasil.
Nama aplikasi Z Apps diambil dari nama panggilan dirinya, yaitu Z.
Tak disangka-sangka, hasil karyanya ini diminati dan bahkan banyak yang menggunakan.
Musim gitu, yang chatting-chatting banyak. Ah, oke. Jadi saya coba bikin versi Tasik. Versi.
Sekarang? Alhamdulillah baik-baik. Sudah berapa sekarang untuk yang mendownload itu?
Menurut pengguna, kelebihan dari aplikasi ini di antaranya jumlah anggota dalam grup chat.
Bisa menampung hingga mencapai 1.500.
Bahkan fitur video call bisa digunakan mencapai 100 orang secara bersama.
Adapun kendala yang dihadapi siswa pembuat aplikasi chat baru ini.
Yaitu kebutuhan ruang penyimpanan data. Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.